Setelah 2 bulan dipegang oleh pelaksana tugas, hari ini Presiden Joko Widodo akhirnya melantik Menteri ESDM dan juga wakil menterinya.
Mantan Menteri Perhubungan Ignatius Jonan kini menjadi Menteri ESDM.
Sementara itu, Menteri ESDM yang beberapa waktu lalu diberhentikan karena kasus kewarganegaraan ganda. Lagu Kebangsaan
Archandra Tahar kini menjabat sebagai Wakil Menteri ESDM.
Beberapa pejabat negara hadir dalam pelantikan yang berlangsung di Istana Negara ini.
Kecuali Wakil Presiden Yusuf Kala yang tengah berada di Makassar.
Archandra Thar sebelumnya sempat menjabat sebagai Menteri ESDM.
Namun baru 2 pekan bertugas, ia dicopot karena masalah status dwi kewarganegaraan.
Lama kosong, siang hari ini telah saya lantik Pak Ignatius Jonan, saya kira semuanya sudah kenal, Menteri SDM, dan Pak Arcandra Tahar sebagai Wakil Menteri SDM.
Saya kira nggak usah saya kenalkan juga, sudah sangat terkenal.
Saya yakin keduanya adalah figur-figur profesional yang tepat.
Yang berani, yang punya kompetensi untuk melakukan reformasi besar-besaran di ESDM.
Ini isu manajemen, ya, jangan ditarik ke isu-isu personal.
Dan saya yakin beliau berdua ini adalah sekali lagi figur yang punya kompetensi.
Meskipun saya tahu dua-duanya keras kepala.
Tapi suka terjun di lapangan dan ya tugas ini bukan tugas yang mudah.
Tapi saya yakin beliau berdua, Pak Menteri.
Pak Wakil Menteri bisa menyelesaikan masalah-masalah yang ada di ESDM.
Dan menjadi sebuah teamwork yang baik.